Ya, sejak bemo dilarang beroperasi, pemilik bemo bernama Sutino menjadikan bemonya sebagai perpustakaan kecil bernama Bemo Kutu Buku.
Ia sengaja berkeliling ke sejumlah sekolah agar anak-anak ini bisa membaca dan juga gemar membaca.
Iya, pria yang juga akrab disapa Pak Kinong ini juga mendapatkan sumbangan buku dari sejumlah pihak, termasuk juga dari Pak Presiden Joko Widodo, agar juga bukunya ini bisa terus bertambah.
Berikut adalah kiprah Sutino.
Mungkin Anda sudah biasa membaca buku di perpustakaan umum.
Namun berbeda dengan perpustakaan biasanya, deretan buku ini adalah perpustakaan keliling, yaitu Bemo Kutu Buku.
Bemo Kutu Buku ini dicetuskan oleh Pak Sutino.
Sejak tahun 2013 yang lalu.
Sutino, yang akrab disapa Kinong, nekat mengubah bemo tempatnya mencari nafkah menjadi perpustakaan keliling.
Pria setengah baya ini menamai bemo perpustakaannya dengan nama Bemo Kutu Buku.
Bemo yang dimilikinya sejak puluhan tahun lalu tak ubahnya seperti perpustakaan kecil.
Perpustakaan kecil keliling ini diharapkan bisa memberi manfaat bagi orang lain.
Sejak 2013, Bemo Kutu Buku berkeliling ke sekolah-sekolah di kawasan Karet dan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Semangat Sutino menebar kebaikan ikut dirasakan masyarakat.
Banyak yang tergerak untuk ikut menyumbang buku.
Mulai dari masyarakat umum hingga Menteri Pendidikan.
Walau begitu, tak sedikit kendala yang dihadapi.
Kendala sih banyak ya.
Artinya karena kendaraan tua, mogok, kadang-kadang kempes ban, itu kendala.
Sedangkan anak-anak di sini nunggu, kitanya rusak.
Ya itu gimana ya, karena tadi kebenturnya masalah kendaraan tua.
Perawatannya juga harus super ekstra gitu.
Harapan ke depan saya sesungguhnya bukan hanya untuk anak kecil.
Tapi untuk semua kalangan ya.
Karena buku sangat berguna, sangat penting.
Cuma saya mengambil ke anak-anak.
Karena anak-anak lebih mudah untuk diatur.
Dalam arti kata belajar membaca.
Supaya kita menanam bibit terhadap anak-anak ya.
Dan mudah-mudahan sampai dia dewasa pun.
Dia akan senang dan gemar membaca.
Bemo Kutu Buku Sutino menjadi kebahagiaan tersendiri bagi anak-anak.
Tampilan bemo yang atraktif semakin membuat anak-anak semangat membaca.
Pengennya nanti ada buku apa lagi di sini selain yang udah ada?
Sejak beralih fungsi menjadi bemo perpustakaan pada Juni lalu.
Sutino mengaku tidak lagi memiliki penghasilan.
Ia hidup dari uang hasil menabung selama ia bekerja.
Namun, entah sampai kapan.
Ia bisa bertahan dengan uang tabungan itu.
Sutino berharap ada orang lain yang bisa memberinya jalan keluar.
Agar ia bisa tetap menghidupi keluarganya.
sehingga suatu hari

Selanjutnya kita akan mengajak Anda untuk menuju ke SDN Karet Tengsin 13 Jakarta.
Untuk melihat aktivitas Pak Kinong dengan bemo kutu bukunya.
Iya, di sana juga sudah ada Daniar Ahri yang juga akan berbincang dengan Pak Kinong.
Selamat pagi Daniar Ahri.
Bagaimana sejauh ini?
Animo juga dari anak-anak ketika kedatangan si Bemo Kutu Buku ini?
Halo, good morning Lady dan juga Alfian. Aduh, saya sebenarnya kurang begitu jelas ya mendengar.
Pertanyaan Lady dan juga Alfian. Tapi yang saya mau kasih tahu untuk Anda dan juga pemirsa setia.
Good morning. Kalau hari ini saya ada di SDN Karet Tengsin 13. Good morning adik-adik.
Ini dia nih, adik-adik saya. Eh enggak deh, kita kan seangkatan ya. Boleh gak sih kalau misalnya
Panggilnya kakak aja nggak apa-apa kan ya? Nih, yang mau kakak tanya, lagi nungguin apa sih? Oh, jadi mereka
Semua ini lagi nungguin Bemo Pustaka. Ya, yang tadi ya sudah Anda saksikan bersama kalau Bemo
Pustaka itu adalah bemo yang memang membawa buku-buku. Mau baca buku apa? Oh, buku cerita banyak.
Tuh datang tuh, ya.
Jeng. Yeay.
Kabar hari ini? Kabar baik, kebenaran saya bisa hadir di SD 13 ini.
Memperlihatkan bemo perpustakaan terhadap anak-anak ya mungkin juga bukan baru sekali ini ya. Ini berarti.
Sudah kali berapa? Kemungkinan udah 4-5 kali supaya adik-adik ini kita punya koleksi buku.
Baru nih. Nah, buku baru, coba coba coba coba. Nah, ini ada buku yang langsung dari Pak Presiden nih. Ayo. Yang
Mana tuh, Pak? Ini berbagai buku Dari Pak Presiden ada. kebagian nih. Nah, kita coba kita ke sini nih, Pak. Ya. Nih, coba ya. Kita
Coba lihat dulu ya. Iya, Nanti kalau udah selesai, waduh, saya sampai keselak nih. Kalau udah selesai baca bukunya.
bukunya langsung duduk lagi lagi pak kita becamerene saya mau tanya tanya nih sama pak sukino ini berarti

Ini berarti sudah kali keberapa nih ke SDN Karet Tengsin 13?
Jadi saya ke sini kurang lebih sudah 5-6 kali dan dulu saya pernah kalau renovasi bemo ini di depan sini.
Oh, jadi pas banget ada datang di sini ya. Di depan SD 13. Ayo.
Ya, Ayo, udah selesai belum ambil-ambil bukunya? Banyak banget Pak bukunya. Ini koleksi dari mana aja Pak Sukino?
Koleksi berbagai sumbangan dari berbagai donasi, salah satu di antaranya adalah Pak Presiden Jokowi.
Ini salah satunya pun yang saya lagi baca nih, saya lagi bawa judulnya Ratna Komala dan Rumbia Ajaib.
Jadi kalau untuk awalnya nih Pak Sukino, Pak Kinong deh saya panggil ya supaya lebih akrab ya. Betul.
Saya berasa di anak-anak SD yang lagi baca buku nih.
Kenapa sih Pak Kinong ini berpikir, ah saya bikin Bemo Pustaka aja deh.
Ini awal mulanya memang inspirasi dari Pak Kinong atau seperti apa?
Awal muralnya inspirasi dari dua orang dosen.
Tarumanegara ya. Yang satu bernama Pak Enrico Halim, dia seorang dosen juga dari Icon.
Dan satu lagi juga Pak Arief Adityawan, beliau Dekan Untar.
Yang memberi pengarahan kepada saya.
Niat utamanya sebenarnya mau buat kegiatan sosialnya internet keliling.
Tapi saya menolak karena saya nggak bisa dalam menangani internet.
Mau internetan gitu.
Akhirnya beliau mencari.
Solusi jalan keluar terbaiknya.
Ketemu dengan Pak Imam Prasojo.
Jadi setelah itulah mulai muncul si bemo keliling ini, bemo.
Jadi pada waktu itu kita pernah coba membuat bemo dari listrik, Bu.
Tapi untuk bawa beban penumpang ternyata nggak memadai.
Karena tenaga listriknya kurang bagus.
Akhirnya kita buat perpustakaan dan ternyata.
Dibuat perpustakaan ini saya sangat bangga.
Saya jadi merasa jadi orang berguna.
Pertama kali keliling ke daerah mana, Pak?
Pertama kali kita launching di SMP 7.
Di daerah belakang Kecamatan Tanah Abang.
Tahun 2013 itu.
Nah, setelah itu Bapak mulai berpikir kayaknya saya lanjut aja deh dengan Bemo Perpustakaan.
Nah, saya lanjut karena di situ saya jadi merasa jadi orang berguna.
Dibutuhkan oleh masyarakat.
Dibutuhkan oleh anak-anak.
nah itu saya lanjutin
Itu saya lanjutin sampai sekarang.
Saya mohon maaf dulu nih kalau misalnya ada salah ataupun koreksi ya Pak.
Ini berarti Bapak operasionalnya dengan biaya sendiri, betul?
Awal mulanya kita dibiayai oleh Tarumanegara.
Malunya kenapa?
Akhirnya bahkan Icon sendiri beliin saya bemo untuk operasional gitu.
Jadi kita udah dibeliin bemo.
Saya digaji juga, perasaan saya kayaknya kok gimana gitu.
Saya nggak mau.
Nggak mau untuk digaji.
Akhirnya sekarang saya operasional hasil dari biaya saya narik sendiri.
Biaya narik sendiri ini karena kan yang saya tahu 2017 tahun ini nih Pak.
Bemo kan udah nggak boleh nih Pak.
Udah nggak boleh beroperasi di Jakarta.
Nah, berarti Bapak penghasilannya dari mana dong?
Nah, sementara ini karena sesuai dengan peraturan pemerintah bahwa bemo dianggap sudah tidak layak untuk beroperasi.
Maka saya untuk menjalankan.
Operasional Bemo Perpustakaan.
Terpaksa nggak bisa rutin setiap hari.
Jadi harus sedikit demi sedikit dulu, Bu.
Saya ngumpulin untuk bensin dan sebagainya.
Berapa tuh kira-kira, Pak?
Kalau biaya operasional bemo kurang lebih sekitar 30 sampai
Rp40.000. Untuk satu kali jalan.
Jalannya berarti dari jam berapa sampai jam berapa?
Kurang lebihnya saya biasa pukul 9 sampai pukul 12.
Karena sekarang udah nggak ada anak sekolah siang.
Jadi pokoknya intinya sekarang pakai biaya pribadi.
Ya merasa tidak enak lah kalau misalnya masih digaji.
Karena ini untuk kebutuhan sosial begitu ya Pak ya.
Nah, kalau untuk urusan penghasilan Bapak nih Pak,
Berarti kalau tidak ada bemo sekarang pekerjaannya apa?
Sementara ini saya memang banyak juga orang yang baik ya.
Saya dibeliin pengganti bemo.
Untuk supaya saya bisa cari nafkah untuk keluarga.
Narik apa Pak sekarang?
Atau usaha lagi?
Usaha jariknya angkutan pengganti bemo.
Jadi tetap masih ada penghasilan.
Tapi penghasilannya itu Bapak harus bagi untuk kehidupan sehari-hari.
Sama operasional Bemo Baca ya Pak.
Keliling wilayahnya wilayah Tanah Abang tadi kalau kata Pak Kinong gitu mengatakan.
Nah, ini menjadi salah satu inspirasi positif sekali untuk masyarakat Indonesia.
Apalagi juga untuk kita.
Pak Kinong ini meskipun penghasilannya kalau kita katakan terbatas ya Pak, Tapi untuk Betul.
Nah, selain bisa memberikan manfaat untuk anak-anak yang memang tempatnya dikunjungi oleh Bemo Pustaka ini,
Ternyata dari kegiatan sosial Pak Kinong ini membuahkan hasil.
Karena usaha sosialnya Pak Kinong bisa berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah umroh.
Nah, kita lihat dulu informasinya. Mete.
Keikhlasan Sutino atau akrab disapa Kinong menebar manfaat bagi anak-anak dengan membuka perpustakaan keliling gratis menuai berkah.
Melalui sebuah program televisi, ia akhirnya bisa mewujudkan impiannya berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah umroh dengan gratis.
Alhamdulillah. Terima kasih banyak Trans 7.
Bagi Sutino, ini adalah buah kecintaannya melakukan berbagai kegiatan sosial.
Sutino sempat terkejut ketika mendapatkan hadiah pergi ke Tanah Suci.
Ia tidak pernah menyangka bisa pergi umroh tanpa mengeluarkan biaya spesial pun.
Aduh, kaget sampai terkejut kayak disambar petir.
Bisa mengunjungi rumah Allah membuat Sutino bersyukur dan semakin yakin tidak ada kebaikan yang sia-sia.
Nggak kebayang ya. Tapi saya mau tanya lu ke Pak Kinong. Pak Kinong terpikir gak sih karena kegiatan Pak Kinong ini akhirnya bisa membawa Pak Kinong ibadah ke Tanah Suci?
Sebenarnya nggak terpikir sama sekali karena hadiah tersebut datangnya juga tiba-tiba tanpa.
Saya ketahui bahkan kita tanpa persiapan apa pun.
Jadi langsung datang, langsung berangkat.
Bahkan pada waktu itu kita dikasih tiket, sempat saya tolak.
Karena ya persiapan kita nggak ada, kita harus pergi ninggalin keluarga, sedangkan penghasilan saya cuma pas-pasan kan, saya bingung.
Gimana ya, tapi ternyata pihak media dan penyandang dananya udah mempersiapkan semuanya.
Jadi semua uang saku ditanggung ya.
Nah, pengalaman selama di Tanah Suci.
Pengalaman selama saya di Tanah Suci itu banyak pengalaman yang saya dapat, seperti pada saat saya mau ke Bukit Jabal Nur.
Dari pihak pemandu kita bilang mereka nggak berani ngantar karena di sana itu dikuasai oleh orang-orang suku pedalaman, yang mana mereka kalau moto kita bisa diperas.
dianjurin sama pemandu
Dianjurin sama pemandu kita supaya jangan mau gitu. Oke.
Tapi saya nggak mau. Tapi orang-orang pedalaman itu bilang hadiah halal, hadiah halal, kata mereka begitu.
Akhirnya kita benar-benar foto gratis di sana tanpa dipungut biaya.
Karena tahu Bapak itu ke sana dari hadiah gitu.
Bukan, mungkin saya nggak tahu. Oh, karena
Oh, jadi ini tuh semacam apa ya, memberikan bentuk lain mungkin selama di Jakarta Bapak punya usaha sosial seperti ini, bisa jadi itu jadi salah satu.
Jalan.
Mudah Bapak untuk kemarin berfoto di sana.
Artinya secara nggak langsung hadiah yang saya dapat dari para
Orang pedalaman itu, saya benar-benar terkejut.
Bahkan saya nggak nyangka kalau memang pemandu aja nggak berani naik, kenapa justru kita dapat pengalaman yang luar biasa.
Dimudahkan segala sesuatunya ya Pak ya.
Mungkin karena usaha Bapak yang sosial ini untuk Bemo Pustaka.
Saya masih mau lihat-lihat nih Pak, ada banyak.
Saya dengar juga bahkan karena ini Bima Pustakanya itu sudah bisa masuk ke Istana Negara ya Pak.
Bertemu dengan Pak Jokowi.
Nanti ya Pak ceritanya.
Saya juga nanti mau tanya-tanya sama anak-anak nih tuh.
Lagi pada baca apa sih nih?
Coba coba tunjukin dong salah satunya, ini lagi buku apa nih yang dibaca nih?
Wow, nanti jadi ada banyak banget.
Salah satunya adalah ensiklopedia yang memang saya rasa berguna sekali untuk anak-anak seusia mereka.
Usai jeda, tetap bersama kami di Good Morning. Rupiah ajaib. Katanya ini menjadi Pak Presiden. Tuh, jadi macam-macam. Kalau itu. Nah, kembali lagi bersama saya di Good Morning.
Ada Tengsin 13, ada Davi, ada Zahra yang mau saya tanya-tanya.
Ini kalau saya tadi masih terus serius baca buku pemberian dari presiden ya.
Jadi kalau kata presiden, biasakan baca buku.
Nah, saya mau tanya deh sama Davi.
Davi lagi baca apa itu?
Buku tentang astronot.
Coba-coba, Davi tuh udah kalau setiap harinya, seberapa sering sih baca buku?
Lumayan sering lah.
Baca buku biasanya apa aja?
Ya, tentang pendidikan.
Tentang apa gitu.
Aku tentang cerita juga banyak.
Soalnya aku biasanya suka baca buku di rumah.
Nah, terus kalau ada Pak Kinong nih.
Terus pilihan baca bukunya gimana?
Pilihan buku-bukunya gimana?
Bagus, keren-keren ya.
Bahkan ada buku astronot.
Ini karena Davi mau jadi astronot.
Kalau Zara, lagi baca buku apa?
Tentang Nabi Idris.
Kenapa tuh kok baca tentang Nabi Idris nih, kisah-kisah Nabi?
Pengen tahu aja tentang Nabi kayak gimana.
Nih, kalau Kak Daniar pengen tahu deh.
Menurut Zara, baca buku itu penting gak sih?
Penting karena buku itu adalah ilmu.
Terus dari baca buku, Zahra bisa dapat apa aja?
Bisa dapat hal-hal yang baik.
Cita-citanya emang mau jadi apa, Zara?
Jadi baca bukunya harus banyak ya.
Tos dulu dong sekali lagi.
Tos dulu terima lagi ya.
Jadi baca buku itu penting.
Itu dia tuh, ada banyak lihat nih.
Kalau misalnya saya absen ya.
Jatuh deh tuh.
Kalau saya absen, gak ada yang tidak membaca buku ataupun bawa buku.
Buku semuanya tuh lengkap.
Ini kira-kira ada 50 orang.
Itu artinya koleksinya Pak Kinong itu lebih dari 50 buku.
Karena di Bemo Pustakanya aja masih banyak buku.
Nah, di samping kiri dan juga kanan saya.
Ini kan karena saya ada teman-teman dari SDN Karet Tengsin.
Nah, di sebelah kiri saya sudah ada Ibu Kepsek, Ibu Eti Herawati.
Ibu, saya mau tanya deh.
Ini sudah berapa kali sebetulnya bemo Pak Kinong tuh datang ke SDN Karet Tengsin?
7 kali kira-kira.
Karena kan yang kita tahu.
Kenapa SDN Karet Tengsin itu menjadi pilihan Pak Kinong?
Atau apakah Asdikar Tensing itu meminta supaya Pak Kinong bisa datang ke sini?
Pak Kinong meminta supaya Pak Kinongnya datang ke sekolah gitu ya.
Dan alasannya apa, Bu?
Alasannya supaya ini Karatengsin 13, SDN Karatengsin 13 diketahui masyarakat.
Bahwa di dalam lingkungan sini ada sekolah.
namanya sdn karet tengsin tiga belas
Oh, jadi salah satu.
Karena kan ini memang dulunya tidak di sini ya lokasinya ya Bu.
Bu, kalau saya coba tanya soal minat baca murid-murid yang ada di SDN Karet Tengsin 13 ini ya.
Sebagai salah satu survei lah untuk masyarakat ataupun anak-anak yang ada di Jakarta.
Kalau Pak Kinong datang, ini anak-anaknya harus disuruh dulu supaya mereka mau baca ke bemo perpustakaannya.
Atau mereka sendiri langsung lari?
Ya, ada yang antusias ya, tergantung kelasnya.
Kadang-kadang antusias datang.
Lihat ada bemo baca datang, langsung anak pada turun.
Tetapi ada juga yang harus diarahkan.
Seberapa banyak persentasenya, Bu?
Yang seneng baca sama yang wah masih harus disuruh dulu.
Oh, itu dia. Terima kasih Bu Eti Herawati.
Silakan lanjutin. Terima kasih Pak Tony.
Silahkan melanjutkan nih langsung menjaga anak-anaknya.
Itu dia ya.
Dan dibantu oleh Pak.

Saya juga masih akan mau menantang beberapa adik-adik dari SDN Karet Tengsin 13.
Untuk One Minute Tips bersama saya di sini ya.
Jadi tetap bersama kami di Good Morning.
Beri semangat.
Ayo semangat, ayo semangat, ayo semangat.
jeng jeng jeng jeng
Seru ya kalau sama teman-teman sekolah dasar.
Nah, di samping kanan saya juga udah ada Mutiara sama Fahri.
Pak Kinong, merapat Pak.
Kita mau kalau di Good Morning itu.
Ada yang namanya segmen One Minute Tips.
Jadi ini tips untuk pemirsa di rumah.
Sama boleh nih adik-adik di sini yang memang senang baca.
Untuk bikin satu tips dari kita hari ini adalah bikin ataupun membuat pembatas buku.
Pembatas buku dari klip, ini klip kertas ya.
Dua aja butuhnya.
Nah, sekarang caranya adalah
Bareng-bareng ya. Tadi sih di Kompleks udah kasih tahu.
Tapi coba deh kita praktek bareng-bareng.
jadi yang pertama
Yang pertama, ambil klip kertasnya.
Klip kertasnya kita buka bagian bawahnya.
Di bagian bawahnya ya.
Setelah itu ambil selotipnya.
Nih, jadi nanti selesainya akan jadi seperti ini nih ya.
Tuh, akan jadi seperti ini.
Jadi sekarang gunting.
Ambil dulu, silakan Mutiara ambil dulu.
Digunting dulu boleh.
Ini kalau udah selesai seperti ini.
Wah, Fahri ini gagal nih.
Nah, intinya supaya jadi seperti ini.
Nah, Fahri pinter.
Baru udah digunting.
Bentuknya terserah deh.
Aku mau bentuk seperti ini deh.
Kalau udah ditempel seperti itu silakan digunting.
Nah, bisa ya.
Gunting ujungnya sini.
Coba Kakak bantu.
Nih, caranya, cara menggunakannya adalah ini misalkan di halaman pertama nih.
Terus silakan deh.
Wow, deket banget.
banget.
Kan? Jadi tandanya ada di sini.
Jadi kalau misalnya mau dicari lagi.
Jadinya di sini.
Dirapetin dulu. Dirapetin dulu.
Tos dulu Pak Ari. Tos dulu Mutiara.
Masih konsentrasi. Pak Kinong.
Terakhir Pak, ini saya mau tanya.
Kan sekarang masih ada di wilayah Tanah Abang.
Sekarang kan masih ada di wilayah Tanah Abang aja nih Pak.
Untuk selanjutnya, Pak?
Akan pergi ke mana aja sih?
Bima Pustaka ini atau mungkin jadi salah satu harapan Bapak?
Kalau untuk harapan saya.
Perpustakaan adalah sebuah kegiatan baik ya.
Nggak cuma harus dengan bemo.
Jadi berbagai kendaraan pun bisa.
Kalau harapan saya.
Karena terbentur saat ini.
Harapan saya sih biar bisa keliling-keliling.
Ke berbagai wilayah.
Di Jakarta yang artinya.
Ada anggaran operasional.
Untuk keliling-keliling dan sebagainya.
Yang mana bisa membantu untuk anak-anak.
biar tahu juga
Jadi intinya ini dianggarkan betul-betul ya Pak ya.
Terima kasih Pak Kinong sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Terima kasih juga Fahri Mutiara.
Teman-teman, terima kasih ya.
Sudah bergabung ya.
Dadah dulu dong sama kamera dong.
Dadah dulu dong sama kamera dong.
Ini dia ya, paling senang banget.
Kalau dari beberapa survei.
Minat baca di Indonesia itu kan masih sangat rendah.
Yang paling rendah itu dari Jakarta.
Karena banyak banget benturan yang namanya modern.
Kebanyakan anak-anak lebih senang baca.
Lewat gadget ataupun bahkan main-main.
Bukan menggunakan buku yang seperti ini.
Padahal ini sangat sekali.
Baik sekali, positif sekali untuk mata kita ya.
Jadi ya itu.
Nggak ada yang namanya efek-efek negatif untuk.
Perkembangan tubuh dari anak-anak itu sendiri.
Kalvian dan juga Lady, kita doakan bersama ya.
Supaya memang pustaka ini bisa.
Langsung keliling bukan hanya di Tanah Abang aja.
Tapi jangan-jangan datang sendiri nih ke
Kantor kita di CNN Indonesia.
Iya, amin. Terima kasih Daniar Ahri untuk informasinya.
Dan juga semangat terus untuk Pak Kinong ya.
Bemo perpustakaannya tadi.
Ya, dan tentu saja kami masih akan kembali dengan
Sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama Good Morning.